Ya, sejak awal dikenalkan kepada publik oleh Presiden Joko Widodo, konsep perundang-undangan Omnibus Law memang menuai pro dan juga kontra.
Memang sejak awal ketika dikenalkan ya oleh Presiden Joko Widodo soal Omnibus Law ini.
Omnibus Law, sejumlah pakar hukum tata negara misalnya mengingatkan bahwa untuk membuat Omnibus Law ini dibutuhkan ketelitian.
Dan juga soal keseriusan pemerintah untuk menyisir satu persatu pasal yang akan dirubah menjadi undang-undang omnibus.
Karena memang ketika disampaikan oleh Presiden Joko Widodo, pemerintah ini bermaksud untuk menggenjot investasi dalam memotong sejumlah aturan.
Dan juga digantikan dengan aturan yang baru.
Namun penolakan justru dilakukan oleh sejumlah elemen masyarakat.
Ada buruh misalnya yang sejak beberapa hari terakhir melakukan demonstrasi untuk menolak RUU Omnibus Law.
Lapangan kerja misalnya karena dianggap merugikan buruh dan lain sebagainya.
Kita akan lihat ya pasal-pasal bermasalah dan juga sebetulnya barang apa Omnibus Law ini.
Mungkin Anda dengar Omnibus Law belakangan dibahas tapi masih agak bertanya-tanya ya, apa sebetulnya Omnibus Law itu?
Jadi begini, kalau kita lihat seperti apa kemudian Omnibus Law ini muncul ke masyarakat, isunya begitu, ke ruang-ruang publik dibahas.
Memang ketika Presiden Joko Widodo ini sempat.
Menyampaikan konsep Omnibus Law ini ketika dilantik sebagai Presiden RI 2019-2024 di depan MPR RI, MPR DPR saat dilantik sebagai Presiden terpilih.
Jadi ada sejumlah pemaparan disampaikan oleh Presiden dan juga sekaligus tegas untuk membentuk Omnibus Law untuk memangkas banyaknya aturan yang dianggap menghambat investasi.
Jadi memang kalau kita sering mendengar narasi Presiden Joko Widodo adalah kepada daerah dan juga pusat adalah
Potong semua aturan yang dianggap ini memperlambat adanya investor dan juga investasi yang masuk.
Kita coba dengarkan lagi apa yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo ketika memperkenalkan pertama kali kepada publik tentang Omnibus Law.
Bahwa reformasi birokrasi harus dilakukan secara konkret, hal-hal yang ruwet, yang ribet disederhanakan.
Kemudian tentu saja prioritas utama kita 5 tahun.
Ke depan ada pembangunan sumber daya manusia, sehingga semuanya yang berkaitan dengan itu harus kita garap secara rame-rame.
Sehingga memunculkan sebuah daya saing, memunculkan sebuah competitiveness index yang meloncat lebih baik.
Dan yang paling terakhir, penggunaan APBN yang fokus dan terarah.
Pak Presiden, mengenai undang-undang yang penghambat investasi itu gimana, Pak? Undang-undang atau aturan-aturan?
Itu nanti yang sudah saya sampaikan kemarin di pelantikan presiden dan wakil presiden.
Bahwa akan dilakukan dengan cara cepat lewat Omnibus Law.
Undang-undang nanti akan semuanya akan dilakukan revisi lewat Omnibus Law.
Ya, sebagai produk perundang-undangan.
Mungkin dalam hukum tata negara ya, Omnibus Law ini sebetulnya bukan barang yang baru.
Tapi untuk di Indonesia karena belum pernah ada satu aturan omnibus, ini menjadi barang yang baru.
Jadi apa sebetulnya Omnibus Law? Ini kan yang sejak awal publik masih bingung ya.
Apa sebetulnya Omnibus Law? Mengapa seolah-olah kok sangat menakutkan?
Jadi Omnibus Law itu adalah menyatukan sejumlah aturan ya, aturannya menjadi satu aturan saja.
Jadi tidak hanya kemudian misalnya begini, ada isu-isu yang cukup besar.
Kemudian dijadikan satu undang-undang.
Satu undang-undang saja, misalnya soal RUU Cipta Kerja yang memang sudah diusulkan oleh pemerintah.
Jadi Omnibus Law adalah memangkas aturan-aturan yang banyak, kemudian dibuatlah satu produk undang-undang yang bernama Omnibus.
Jadi ini sering kali disebut kemudian undang-undang.
ini istilahnya sapu jagad karena ini menyapu banyak undang undang dan juga aturan dan dibuat menjadi satu undang undang saja
Ini menyapu banyak undang-undang dan juga aturan dan dibuat menjadi satu undang-undang saja.
jadi ini menyapu banyak undang undang dan juga aturan dan dibuat menjadi satu undang undang saja
Isu-isu besar yang kemudian dianggap mungkin memiliki peran yang cukup untuk katakanlah soal ekonomi, soal investasi dan lain sebagainya.
Jadi undang-undang yang cukup banyak itu kemudian disatukan menjadi undang-undang yang bentuknya adalah omnibus.
Jadi bedanya apa kemudian dengan undang-undang yang bukan omnibus adalah undang-undang omnibus ini menyapu banyak sekali isu.
Satu isu besar yang saling berkaitan dijadikan dalam satu undang-undang.
Jadi tidak perlu banyak undang-undang.
Itu yang kemudian dimaksud oleh Presiden Joko Widodo adalah memangkas undang-undang yang berbenturan dan lain sebagainya.
Jadi ada satu undang-undang yang kekuatannya cukup besar artinya begitu ya.
Mempunyai kedudukan yang sangat penting, sangat besar karena ini adalah menyapu banyak aturan-aturan.
Nah, apa yang kemudian sudah diusulkan oleh presiden, oleh pemerintah?
Karena sebetulnya RUU Omnibus Law baik itu Cipta Kerja atau mungkin beberapa yang lain ini adalah rancangan undang-undang inisiatif DPR.
Jadi memang ada inisiatif pemerintah maksud saya dari Presiden Joko Widodo.
Jadi yang kemudian sekarang ini.
Sedang dibahas ramai adalah satu RUU Cipta Kerja, RUU Omnibus Law Cipta Kerja, dan juga RUU Omnibus Law Perpajakan.
Dan ada satu lagi sebetulnya ini soal UMKM ya.
Jadi ini yang kemudian saling berkaitan untuk menurut Presiden ini dapat menggenjot investasi.
Dan juga ini soal perekonomian Indonesia ke depan yang dianggap oleh Presiden sebetulnya ada banyak aturan.
Yang justru ini memperlambat investasi.
Jadi RUU Cipta Kerja, Omnibus Law Cipta Kerja dan juga RUU Omnibus Law Perpajakan.
Tapi kemudian pasal pasalnya ini dianggap ada sejumlah pasal pasal yang bermasalah yang merugikan masyarakat.
Yang kemudian justru banyak merugikan katakanlah kalangan buruh yang menolak ya, menolak sejumlah pasal yang dianggap merugikan mereka.
Kita lihat apa sebetulnya pasal pasal yang dimaksud ketika ini membahas soal buruh misalnya.
yang paling terbaru terlebih dahulu deh ini adalah soal pasal satu ratus tujuh puluh
RUU Cipta Kerja Omnibus Law.
Nah, di sini ada satu pasal yang kemudian membahas soal wewenang presiden, ini wewenang presiden untuk mengubah undang-undang lewat PP.
Meskipun kemudian sudah diklarifikasi tadi oleh Mahfud MD, oleh sejumlah tokoh tokoh pemerintah, para pejabat yang dikatakan adalah salah ketik.
Salah ketik yang ya lagi-lagi memang menuai tanda tanya juga.
Kenapa kemudian bisa salah ketik? Karena kan ini kan kalau salah ketik atau typo misalnya satu huruf gitu ya atau satu kalimat.
Tapi ini satu dalam bentuk pasal.
Nah, ini kemudian berbahaya karena kemudian setelah diteliti oleh masyarakat, oleh publik, dalam pasal 170 ini presiden bisa mengubah undang-undang lewat PP.
Dan ini jelas bertentangan dengan aturan yang berlaku saat ini karena memang undang-undang itu adalah ranah dari legislasi dari pihak DPR.
Dan ini dianggap sebagai aroma aroma begitu, otoriter.
Karena presiden dianggap bisa membuat atau membatalkan sebuah undang-undang.
Tapi ini sudah diklarifikasi dan sudah dikatakan itu salah ketik.
Kita tidak tahu apa.
Kemudian poin-poin perubahannya.
Kemudian adalah yang juga menjadi perdebatan soal tentang masa kerja buruh yang menjadi 6 hari.
Ini tentu Anda sudah banyak mendengar karena ini diaspirasikan oleh para buruh dalam demo berjilid-jilid belakangan ini.
Kemudian juga pasal 89.20 tentang lembur.
Kemudian juga upah minimum yang diatur oleh gubernur ya dalam pasal 89.24 ini.
Kemudian pasal 89.45 tentang pesangon misalnya yang harus berapa kali kerja dan lain sebagainya.
Terus tentang bonus tahunan juga, ini kan sempat heboh.
Dan ini juga yang kemudian mendapat penolakan dari insan media adalah ketika pasal 18 dan juga pasal 11.
Yang isinya adalah tentang bagaimana merevisi Undang-Undang 40 tahun 99 tentang pers.
Jadi dianggap RUU Omnibus Law Cipta Kerja ini masuk terlalu jauh untuk mengatur bagaimana pers dan juga media.
Yang sebetulnya selama ini dianggap lewat Undang-Undang Nomor 40 Tahun 19 saja sudah cukup memadai untuk kelangsungan media dan juga pers di Indonesia.
Jadi ini adalah sejumlah pasal-pasal yang ramai di perbincangan publik yang ini menuai kontroversi dan juga pro dan juga kontra.
Karena memang untuk Omnibus Law ini ketika menyatukan semua undang-undang menjadi satu dalam RUU Omnibus.
Artinya kan perlu ketelitian karena harus dibedah satu persatu, disisir satu persatu.
Karena ini posisinya nanti RUU Omnibus Law ini, RUU Omnibus Law Cipta Kerja, ini akan menggantikan undang-undang sebelumnya.
Jadi misalnya begini, undang-undang yang lama itu misalnya soal undang-undang ketenagakerjaan.
Misalnya, atau undang-undang perpajakan.
Nah, dalam RUU, dalam Omnibus Law, konsep Omnibus Law, jadi tidak lagi kemudian ada satu isu di bawah satu undang-undang.
Tapi isu itu kemudian di bawah satu undang-undang yang kemudian disebut Omnibus Law yang ini adalah RUU Cipta Kerja.
Dan juga ada RUU Omnibus Law tentang perpajakan.
Itulah kenapa kemudian ketika pemerintah meminta untuk ini segera disahkan, ada pro dan juga kontra suara publik.
Dan itu sah sah saja sebagai bagian dari demokrasi.
Yang memang harus diteliti bersama apa poin-poin dari RUU Omnibus Law ini.
Sekali lagi karena ini adalah barang baru dalam sistem perundang-undangan kita, karena ini kemudian belum pernah diterapkan.
Dan ini yang menjadi pro dan kontra juga di tengah masyarakat.
Dan terbaru adalah soal salah ketik tadi.
Nah, benarkah sebetulnya banyak blunder yang terdapat dalam pasal-pasal Omnibus Law?
Sejauh apa kemudian pemerintah memodifikasi pasal-pasal dalam Omnibus Law?
Kami akan bahas malam hari ini dalam dialog di layar demokrasi.